Setelah sempat meroket di harga Rp80.000 per kilogram,
Kini harga bawang putih berangsur turun di ibu kota.
Pasca operasi pasar yang digelar oleh pemerintah pada minggu kemarin.
Harga bawang putih kini berada di kisaran Rp40.000 per kilogram.
Melonjaknya harga bawang putih mencapai Rp80.000.
Dan di beberapa daerah menyentuh angka Rp100.000 per kilogram.
Membuat Kementerian Pertanian dan sejumlah pelaku usaha.
Melakukan operasi pasar untuk menstabilkan harga.
Di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur,
Harga bawang putih pun sudah berada di kisaran Rp40.000.
Meski harga sudah turun, para pedagang dan konsumen pun.
Mempertanyakan komitmen pemerintah untuk menjaga pasokan bawang putih.
Yang harga dan pasokannya sering kali fluktuatif.
Hari ini udah cenderung turun.
Sekarang sekitar 40-an lah, udah separuh harga.
Karena operasi pasar kemarin.
Cuma si pasar cuma dikit banget.
Yang dapat saya juga pedagang bawang putih.
Juga dapatnya 10.
Ya, satu orang satu ini.
langsung habis jam sembilan udah habis
Banyak yang dapat, yang nggak pedagang bawang putih juga banyak yang dapat.
Cuman ya emang karena saya penjualannya ini menurun ya.
Jadi saya belanjanya sedikit.
Pada saat harga lagi tinggi-tingginya.
Ibu gimana, beli bawang putihnya atau malah nunggu aja?
Beli juga sih, karena kan pelanggan-pelanggan yang di perkampungan itu kan membutuhkan.
Tapi dengan jumlah yang lebih sedikit.
Iya, jadi dikurangi dulu gitulah.
Ya mereka juga yang biasa beli sekilo beli setengah.
Yang biasa beli setengah, beli seperempat.
Sementara itu di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur,
Harga bawang putih berangsur turun dari Rp70.000 per kilogram menjadi Rp35.000 per kilogram.
Sementara di Ponorogo, Jawa Timur,
Harga bawang putih turun di kisaran Rp40.000 setelah sebelumnya melonjak.
Hingga harga Rp80.000 per kilogram.
Pemerintah terus menggelar operasi pasar untuk mengendalikan gejolak harga pangan.
Di Pasar Induk Ramadjati, Jakarta Timur pada Selasa pagi.
Pedagang mengatakan harga bawang putih mahal karena langkanya pasokan bawang ke agen.
Harga ecerannya itu 40.000 per kilo eceran.
Tapi kalau untuk per karungnya itu masih tinggi, masih harga 700.
Karena stoknya di pasar induk kurang, masuknya sedikit, nggak.
Banyak. Mengembar.
Khawatir harga terus meroket, sejumlah warga membeli bawang dengan jumlah banyak di level agen pasar induk.
Ini apa turun terus.
udah turun harganya
Berapa hari turun?
Sudah berapa hari, Pak?
Sekarungnya gitu aja ya.
Sebelumnya berapa harganya?
Kepala Pasar Induk Ramadjati Agus Lamun mengklaim harga bawang putih berangsur turun.
Karena operasi pasar yang digelar PD Pasar Jaya.
Bersama Kementerian Perdagangan dan Kementerian Pertanian.
Beberapa bulan terakhir ini memang cukup sedikit.
Nah, karenanya harga itu terus merangkak naik.
Tetapi sejak 5 Mei kemarin hari Minggu.
Pemerintah turun tangan melalui Pak Menteri untuk melakukan OP terhadap komoditi bawang putih tersebut.
Dan dia sudah memastikan bahwa untuk sepanjang bulan Ramadan ini.
Dia sudah mempersiapkan kurang lebih 115 ribu ton untuk skala nasional.
Ketersediaan bawang komoditi bawang.
Sejak dilakukan OPEC kemarin, harganya beberapa bulan yang lalu.
Tembus hingga di angka 48.000 di pasar induk ini per kilo.
Kemarin itu sudah mencapai di angka 30 ribuan per kilo.
Saat ini operasi pasar terus dilakukan di sejumlah pasar di Jakarta.
bawang putih operasi pasar dijual rp enam ratus per dua puluh kilogram

Ada ruang.
Sementara di Ponorogo, Jawa Timur, untuk mengantisipasi kenaikan harga saat Ramadan.
Satgas Pangan yang terdiri dari anggota polisi dan petugas dinas perdagangan.
Pemerintah Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur.
Selasa pagi melakukan inspeksi mendadak di sejumlah pasar.
Petugas Satgas Pangan sengaja mengecek harga bumbu dapur.
Terutama harga bawang putih.
Yang harga jualnya sempat melejit mencapai Rp80.000 per kilogram karena stok minim.
Tadi hasil pemantauan 40.
40, kalau harga grosir ya 35.
Tak hanya memantau, Satgas ini juga bertugas untuk terus menjaga kestabilan harga bumbu dapur.
Yang selalu naik setiap bulan suci Ramadan.
Termasuk mengantisipasi adanya pedagang yang akan menimbun barang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.